Sebanyak 3.000 karyawan PT Freeport Indonesia dianggap mengundurkan diri.
Usai mengikuti aksi mogok kerja yang dilakukan sepanjang bulan lalu.
Juru bicara Freeport Riza Pratama mengungkapkan pelepasan 3.000 tenaga kerja ini.
Sudah melalui prosedur internal perusahaan yang berlaku.
Riza mengklaim Freeport sudah mencoba memanggil para karyawan.
Melalui surat hingga pengumuman radio.
Namun 3.000 karyawan ini tidak juga kembali bekerja.
Dilansir cnnindonesia.com, Freeport Indonesia tidak lagi membuka kesempatan.
Bagi 3.000 karyawan ini untuk kembali bekerja di Freeport.
Dengan mogok kerja ini, aktivitas operasional Freeport terganggu.
Hingga menyebabkan penurunan produksi.
Dan untuk mengetahui apakah karyawan sudah mengetahui tentang keputusan PT Freeport Indonesia.
Menganggap 3.000 karyawan yang menggelar aksi demonstrasi telah mengundurkan diri.
Sudah bergabung bersama kami melalui sambungan telepon.
Ketua Bidang Kesejahteraan SPSI Freeport Lamsar Nababan.
Selamat pagi, Pak Lamsar.
Selamat pagi, Bu. Ya.
Pak Lamsar sudah mengetahui informasi ini jika PT Freeport Indonesia
Menganggap 3.000 karyawan yang menggelar aksi demo bulan lalu ini mengundurkan diri, Pak.
Ya, kami sudah membaca sesuai pernyataan daripada juru bicaranya Freeport.
Tadi pagi saya baca di media.
Ya, halo, oke. Terus apa tanggapannya?
Kami dari serikat menganggap ini adalah pemutusan sepihak oleh karena.
Apa yang dituduhkan oleh pihak PT Freeport.
Lima hari absen berturut-turut tanpa penyebab.
Mereka melihat ini dalam tekstual daripada isi PKB.
Bahwa 5 hari berturut-turut memang ada dalam isi PKB.
Tetapi ini kan ada konteksnya.
Kenapa pekerja tidak mau bekerja oleh karena
Resah dengan apa yang dilakukan oleh Freeport.
Selama ini melakukan forlo terhadap pekerjanya.
Oke, apa yang dilakukan langkah selanjutnya?
Kami sedang mengupayakan agar pemerintah dan pihak-pihak terkait yang
Menyelesaikan ini sedang melakukan upaya-upaya, Bu.
Seperti kami baru saja dari.
Kementerian ESDM untuk menyampaikan hal ini.
Karena permasalahan ini timbul akibat.
Berlarut-larutnya perundingan antara.
PT Freeport dengan pemerintah Indonesia.
Kemudian kami akan berupaya untuk.
Berbicara lagi kepada Kemenaker.
Dan kami sedang menunggu dari.
Afiliasi internasional untuk menyampaikan hal yang sama.
Melakukan protes kepada PT Freeport Indonesia.
Atas perlakuan mem-PHK kan 3.000 orang pekerja itu.
Oke, jadi protesnya ini lebih kepada karena Freeport Indonesia menganggap
Karyawan ini sudah mengundurkan diri.
Sementara dari pihak Anda ingin bahwa oh kita tetap karyawan.
Seperti itu, bahwa ini hanya sepihak saja keputusannya.
Ya, karena ini kan jadi oleh karena hubungan industrial.
Ada terjadinya hubungan industrial.
Tetapi PT Freeport menganggap ini masalah orang per orang.
Jadi kami tidak menganggap ini bahwa karyawan ini.
Memang mereka telah melakukan pemanggilan.
Tetapi kan ini masalah institusi ke institusi.
Institusi serikat pekerja dengan institusi perusahaan.
Jadi tidak boleh memanggil orang per orang.
Berundinglah dengan perwakilan pekerja itu sendiri bagaimana menyelesaikan masalah.
Bukan dilakukan sepihak.
Juru bicara Freeport Indonesia ini mengatakan bahwa memang sudah sejumlah langkah.
Dilakukan untuk memanggil 3.000 karyawan yang menggelar aksi demo ini.
Apakah memang ketiga ribunya atau mungkin tidak ada perwakilan sama sekali?
Yang memenuhi panggilan dari PT Freeport Indonesia?
Ya, ketika terjadi masalah di dalam kaitannya hubungan industrial,
Freeport kan tidak semestinya memanggil kepada orang per orang.
Tetapi berbicaralah.
Karena mereka dipanggil itu langsung bekerja.
Nah, ketika ini terjadi kan mestinya berbicara dengan perwakilan.
Perwakilan resmi serikat pekerjanya kan begitu.
Mereka juga melakukan panggilan itu.
Sampai pihak kepolisian datang ke rumah-rumah untuk memanggil.
Menyuruh orang bekerja begitu.
Oke, tanggapan Anda terkait pernyataan dari juru bicara Freeport yang mengatakan bahwa
Tidak ada lagi kesempatan, tidak membuka lagi kesempatan untuk 3.000 karyawan.
Yang menggelar aksi demo.
Yang sudah dianggap mengundurkan diri ini untuk kembali bekerja seperti apa?
Ya, dia berhak mengatakan itu.
Tetapi kami juga berhak untuk membela diri bahwa ini kami menganggap ini proses PLK bukan seperti ini.
Kita mempunyai aturan undang-undang, Bu.
Oke, Anda mengatakan ini PHK walaupun pihak Freeport mengatakan mengundurkan diri ya?
Jadi alasan mereka itu mengundurkan diri.
Tidak ada pekerja.
Pekerja masih suka bekerja.
Tetapi oleh karena ada masalah internal perusahaan.
Sehingga mereka tidak merasa nyaman untuk bekerja.
Maka disampaikanlah ini kepada perwakilannya untuk menyelesaikan masalah ini.
Kalau masalah sudah selesai, tentunya pekerja menginginkan pekerjaan.
Tidak ada orang yang suka mengundurkan diri tanpa penyebab, Bu.
Oke, baik. Terima kasih Lamsar Nababan, Ketua Bidang Kesejahteraan SPSI Freeport sudah bergabung bersama kami.